Bapak, kenapa sih Bapak diangkat jadi Menteri Agama?
Bapak kan tentara.
Bagaimana ceritanya itu?
Saya mencoba menggali kira-kira apa yang ada di benaknya Pak Jokowi begitu, benaknya Presiden.
Dia melihat Pak Fahrul ini atau mendengar bahwa Pak Fahrul ini sering keliling ke mana-mana.
Berceramah, memberikan khotbah.
Dengan selalu temanya itu nggak ada lain masalah ajakan damai.
Islam adalah agama yang penuh kedamaian, majak damai.
Islam adalah agama yang rahmatan lil alamin, rahmat bagi alam semesta.
Sehingga kalau tidak membawa rahmat pasti ada yang salah dalam menafsirkan Islam.
Dan Islam betul-betul agama yang mengajak persatuan dan kesatuan.
Dan lebih mengokohkan negara kesatuan Republik Indonesia.
Nah, saya selalu ke mana-mana ya.
Dan alhamdulillah memang saya dari kecil, karena saya anak Aceh kebetulan.
Dan saya melihat betul-betul kalau ada sampai penafsir.
Sampai ada pelaksanaan Islam yang radikal.
Kira-kira pasti menafsirkan agamanya itu salah.
Orang udah jelas kok Islam rahmatan lil alamin.
Kok bisa ngajak musuh, apalagi sampai ngajak bunuh.
Membunuh banyak-banyak manusia.
Pasti ada yang salah.
Mungkin menurut saya Pak Jokowi melihat.
Wah, ini Pak Fakhrul ini bisa diajak membantu saya ini dalam.
Dalam membangun suasana damai.
Dan penuh rasa persatuan dan lain sebagainya.
Nah, kemudian beliau ngajak saya bergabung.
Dan saya juga berpikir juga.
Mungkin beliau membayangkan juga bahwa belakangan ini.
Potensi-potensi radikalisme cukup kuat.
Sehingga beliau berpikir mungkin punya terobosan-terobosan lah.
Dalam kaitan menangkal radikalisme ini.
Kemudian kalau kalian tidak ada yang nanya tadi.
Pak, bagaimana langkah-langkahnya?
Kalau dokter itu kan nggak ada yang ketemu pasien.
makan obat ini
Dia coba periksa.
Oh begini, begini.
Sehingga dia baru menemukan apa terapinya.
Jadi begitu kalau tadi ditanya ke saya.
Saya kembali dulu ke kantor saya.
Nanti tanya kepada teman-teman.
Kita coba dalami.
Sehingga kita bisa berpikir apa terapi yang paling tepat.
Untuk jangka pendek maupun jangka panjang.
Jangan, saya nggak suka disebut suatu kelompok.
Atau suatu partai yang atau kelompok orang.
Yang seolah-olah dibenturan ke saya, enggak.
Jadi setiap ada pangan dibenturkan kepada
Oh, itu katanya si Anu.
Mungkin nggak baik itu.
Tadi saya sudah jelaskan seperti itu.
Mudah-mudahan teman-teman paham.
berarti pak rasyid bagaimana kata kata
Iya.
Ya, idenya seperti itu.
Enggak, belum kita rumuskan lah.
Mungkin maksud saya juga.
Tidak usahlah tiba-tiba kita membuat sebuah kejutan-kejutan, enggak.
Mungkin kalau kita bisa lakukan dengan smooth.
Dengan baik, tenang.
Semua orang merasa dihormati dengan baik.
Tapi upaya-upaya menangkal radikalisme tetap kita lakukan.
Itulah yang betul-betul.
Ide-ide yang baik yang akan kita terapkan nanti.